Gue bahagia banget.
Gue gak denger soalnya.
Suara lu kecil banget.
Nggak denger, nggak denger. Sekali lagi, sekali lagi.
Mau punya pacar budak?
Gak salah lagi maksudnya.
Lo mau masuk rumah kan?
Ya pokoknya lo janji dulu sama gue kalau lo gak bakal ninggalin gue.
Kan gue juga udah bilang sama lo.
Cinta gue bukan sekedar janji di mulut.
Tapi komitmen sepanjang hidup.
Mimpi gue jauh.
Dan gue mau lo temenin gue untuk meraih mimpi itu.
paikan lah gue
Lan. Jangan.
Nanti kalau bokap lo lihat, gue dikira bikin lo nangis.
Adalah tanda pengikat kita.
Jadi kalau salah satu dari kalung ini putus,
Berarti yang lainnya juga putus.
Lo tenang aja, Lan.
Gue akan jaga kalung ini.
Biar nggak sampai putus.
Yaudah, lu istirahat, Gih.
Sayang sama lo.
Gue jauh lebih sayang sama lo.
Dan gue janji, gue gak akan pernah tinggalin lo.
Selamat istirahat, bidadarinya Roman Arbani.
Waalaikumsalam anak cantik.
Non suruh ke hospital.
Papa masuk rumah sakit lagi?
Katanya mau ngajak Non sama Den Rahman.
Sepulang dari rumah sakit.
Mau makan di luar.
Jadi Simbo ada time off tidak masak.
Aku udah khawatir aja, Mbok.
Yaudah deh kalau gitu aku siap-siap dulu.
Ganti baju dulu ya.
Non mau bawa mobil.
Nggak usah, soalnya pulangnya biar sama papa sama Kak Rahman.
Mana taksinya sih?
Mau ketemu lo? Gue anter.
Gak usah, Pa.
Lo kok naik taksi sih?
Kan ada gue.
Gue antar ke mana pun lo mau.
Gak usah, Pak. Makasih atas tawaran lo.
Biar gue naik taksi aja karena.
Gue udah gak mau lagi, Fak.
Ada kesalahpahaman antara gue sama Roman.
Gue duluan ya, Pak.
Aku
lo sudah nunggu
Aku
Aku.
lo sudah nunggu
Aku
lo sudah nunggu
Aku.
lo sudah nunggu
lo sudah nunggu
Aku
Astagfirullah.
lo sudah nunggu
lo sudah nunggu
Aku.
lo sudah nunggu
Aku.
lo sudah nunggu
lo sudah nunggu
lo sudah nunggu
lo sudah nunggu
lo sudah nunggu
lo sudah nunggu
lo sudah nunggu
lo sudah nunggu
Woi.
Cutai.
Kok nggak diangkat sih?
Tabrak lari.
Setelah perbannya dilepas.
Papa masih ngerasain pusing?
Kamu tidak kasih tahu Wulan untuk makan di restoran sekarang?
Tadi sih Rahman udah coba telepon.
Tapi Wulan belum angkat, Pa.
Tapi aku udah bilang sama Mbok Pur.
Wulan disuruh langsung ke restoran.
Ayo, kita ke restoran sekarang.
Ini benar papanya Wulan?
Saya mau kasih tahu.
saya mau kasih tahu
saya mau kasih tahu